Badan Urusan Logistik atau Bulog memastikan tidak akan mengimpor beras hingga akhir 2020.
Seperti 4 tahun sebelumnya.
Cadangan beras pemerintah sudah bisa dipenuhi dari dalam negeri.
Pasca Lebaran, stok beras yang tersimpan di gudang Bulog seluruh Indonesia berjumlah 1 juta ton.
Ini merupakan batas aman sesuai aturan pemerintah.
Yakni 1 sampai 1,5 juta ton.
Angka tersebut masih akan terus meningkat karena sejumlah daerah akan masuk masa panen.
Dalam konferensi pers, Direktur Utama Bulog Budi Waseso memastikan.
Bulog mampu memenuhi kebutuhan pangan lain.
Seperti daging beku, gula, dan komoditas lainnya, sehingga harga tetap stabil.
Bulog juga membantu distribusi minyak goreng melalui skema komersial.
Untuk menekan harga minyak goreng curah hingga mencapai harga yang ditetapkan pemerintah.
Sampai hari ini semua kondisi pangan itu dalam kondisi stabil.
Dan tidak ada hal-hal yang kurang.
Walaupun sebenarnya kemarin prediksi kita bahwa dengan 2 tahun.
Masyarakat secara umum tidak bisa pulang mudik merayakan Lebaran.
Tahun ini semua boleh merayakan dan pulang ke kampung.
Dengan sendiri konsekuensinya adalah adanya pergeseran kebutuhan pangan.
Dari wilayah A ke.
Wilayah B atau wilayah lain.